Polisi masih menyelidiki pelaku serta motif serangan bom bunuh diri di Mapolresta Surakarta, Jawa Tengah kemarin.
Dari hasil olah TKP, polisi menemukan sejumlah barang bukti.
Di antaranya gotri dan residu bubuk mesiu yang digunakan pelaku untuk menyerang Mapolresta Surakarta.
Sementara polisi belum mau membuka secara resmi dari jaringan teror mana pelaku berasal.
Namun polisi mengakui bahwa aparat kepolisian kini masuk ke dalam sasaran serangan teror.
Ancaman dari teroris ini adalah lokasi ataupun hal-hal yang berbau asing atau barat.
Beberapa waktu belakangan ada penambahan atau pergeseran, termasuk di dalamnya aparat kepolisian.